Selain wisata Gunung Bromo, tempat wisata Lembah Cinta di Mojokerto juga menjadi tujuan warga dalam mengisi libur panjang.
Di tempat ini para pengunjung bisa menguji adrenalin dengan berfoto di atas jurang sedalam 25 meter sambil menikmati keindahan alam Pegunungan Welirang.
Wisata Lembah Cinta ini terletak di Desa Celaket, Kecamatan Pacet, Mojokerto.
Sejumlah spot menantang dan menguji adrenalin disediakan bagi para pengunjung penggila selfie.
Dinamakan Lembah Cinta karena pijakan untuk bersuah foto para pengunjung berupa kayu yang berbentuk simbol hati.
Di atas papan kayu tersebut, pengunjung bebas mengekspresikan gaya foto mereka.
Pengunjung juga bisa naik di panggung Torsi Tower yang sangat menguji adrenalin.
Di bawahnya terdapat jurang dengan kedalaman 20 meter.
Tak hanya menantang, pengunjung Lembah Cinta ini juga dimanjakan dengan kesegaran udara serta pemandangan alam yang menakjubkan Pegunungan Welirang.
Wisata Lembah Cinta ini yang berdiri di atas lahan seluas.
Tujuh hektare ini baru dibuka sejak satu bulan lalu.
Meski begitu, setiap harinya banyak wisatawan yang berkunjung, terlebih saat libur panjang seperti saat ini.
Sampai dengan saat ini, alhamdulillah sehari kita rata-rata bisa sampai 100 pengunjung, Sabtu Minggu di angka 300 sampai.

Untuk masuk wisata ini, pengunjung hanya membeli tiket seharga Rp10.000.
Bagi pengunjung yang ingin mencoba spot-spot menantang.
Wajib membayar antara 15 hingga 20 ribu rupiah.